Video amatir merekam angin puting beliung yang disertai hujan deras di wilayah Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta pada Selasa pagi.
Akibat kejadian ini, ratusan rumah warga porak-poranda dan satu rumah dilaporkan rata dengan tanah.
Hingga kini BPBD Kabupaten Gunung Kidul masih terus melakukan pendataan terhadap rumah yang rusak.
Warga bersama aparat pun bahu-membahu untuk membersihkan puing-puing rumah yang masih tersisa.
Teridentifikasi tadi ada sekitar 200-an kepala keluarga yang terdampak.
Itu kami akan melanjutkan asesmen, terus secara kebijakan akan ada kebijakan tanggap darurat.
Tak ada korban jiwa dalam bencana ini.
Namun warga diimbau untuk tetap berhati-hati menghadapi cuaca ekstrim akhir.
Sementara itu, angin kencang yang melanda Majene, Sulawesi Barat merusak puluhan gerobak pedagang kaki lima yang berada di Taman Kota Selasa siang.
Akibat kejadian ini pun para pedagang terpaksa berhenti berjualan.
Dibantu warga, para pedagang langsung mengevakuasi gerobak yang terjungkal ke tempat yang lebih aman.
Iya, dari tadi malam, malam Sabtu, memang ini selalu dikhawatirkan tuh.
Selain gerobaknya Ibu, di mana lagi yang sempat roboh tadi?
Di sana cuma atap yang anu.
Yang di daerah Parappe juga ada.
BMKG pun meminta warga sekitar untuk waspada.
Lantaran angin kencang disertai hujan deras masih berpotensi terjadi hingga beberapa hari ke depan.
Hujan deras selama 2 hari yang mengguyur Takalar, Sulawesi Selatan mengakibatkan lembaga pemasyarakatan.
Sejumlah sipir pun dievakuasi oleh tim SAR menggunakan perahu karet.
Banjir ini terjadi sejak Selasa pagi dengan ketinggian mencapai 70 cm.
Lapas yang berkapasitas 250 narapidana itu kini dihuni 623 narapidana.
Meski demikian, pihak lapas belum memiliki rencana untuk mengevakuasi ratusan narapidana yang terjebak banjir.
Untuk ruangan tahanan sendiri bagaimana?
Sama semua terendam. Terus napi kondisinya bagaimana? Aman, alhamdulillah aman.
Untuk dievakuasi enggak? Gimana? Untuk dievakuasi enggak? Oh, enggak. Enggak.
ada rencana untuk dievakuasi
tidak ada tahanan yang dievakuasi
Hujan deras disertai angin kencang di sejumlah daerah di tanah air diperkirakan akan terus terjadi hingga akhir bulan Februari.
Tim Liputan CNN Indonesia.